Pemerintah dan masyarakat Indonesia.
Menyatakan duka yang mendalam.
Menyatakan duka yang mendalam.
Atas wafat meninggalnya Presiden Raisi.
Di kecelakaan helikopter yang ditumpangi oleh beliau.
Dan kita harapkan tidak berdampak.
Utamanya yang berkaitan dengan harga minyak.
Terdampak dari peristiwa itu.
Itu akan berdampak ke mana-mana.
Ke kenaikan harga barang dan lain-lainnya.
Kita harapkan tidak ada dampak seperti itu.